Perkembangan teknologi atau dunia robotik semakin pesat.
Robot Firebarian yang bisa berubah menjadi mobil tampil di pameran teknologi di Tokyo, Jepang.
Sejumlah perusahaan teknologi raksasa dunia memamerkan hasil karya robot hingga taksi drone dengan inovasinya.
Di ajang pameran teknologi Jepang. Robot Fire by Ron menjadi salah satu daya tarik pengunjung.
Karena robot ini dapat dikontrol dan digerakkan oleh manusia.
Fire Byron masih dikembangkan agar robot ini bisa berubah menjadi mobil bertenaga listrik yang hanya dimuat oleh pengemudi saja.